Seorang sopir anggota Dewan Provinsi Jawa Barat memukul staf Hotel Eminence Cipanas Cianjur, Jawa Barat.
Aksi pemukulan yang terekam kamera pemantau milik hotel itu diduga terjadi atas perintah majikan sang sopir.
Menurut pengelola Hotel Eminence, majikan sang sopir dan juga anggota Dewan Provinsi Jawa Barat,
Tidak terima saat seorang staf hotel menegurnya karena tidak menggunakan masker.
Ia kemudian meminta staf hotel mengambilkan masker yang telah disediakan hotel di kamarnya sambil melakukan pengancaman.
Peristiwa itu terjadi saat anggota dewan tersebut datang ke restoran hotel pada Selasa pagi.
Oknum ini tidak mau menggunakan masker dan menyuruh staf saya untuk mengambil maskernya ke kamarnya.
Lalu ada beberapa pengancaman di situ, mengancam juga akan melakukan pemukulan, pengeroyokan di luar dan sebagainya.
Kita tidak boleh pilih ya itu siapa tamunya yang datang ke restoran itu harus menggunakan masker.
Kepolisian Sektor.
Cianjur hingga Rabu siang masih memeriksa para saksi yang merupakan staf Hotel Eminence.
Kasus tersebut kini dalam tahap penyelidikan.
Dan sejauh ini kita masih melakukan penyelidikan.
Penyelidikan terhadap korban yang berinisial G, pelakunya tamu yang ada di Hotel Eminent dengan inisial masih dalam penyelidikan.
Polisi juga sudah melakukan olah TKP.
Rekonstruksi dan membuat laporan serta memeriksa korban.
Gani Aris, Cianjur, Jawa Barat.